Pelaksanaan konferensi tingkat tinggi KKT World Water Forum WWF tengah digelar di Bali.
Presiden Joko Widodo menerima kedatangan sejumlah delegasi yang hadir dalam KKT WWF ke-10 ini.
BWF ke-10 ini akan secara resmi dibuka melalui upacara pembukaan yang akan digelar di Bali International Convention Center.
Beberapa hal yang akan dibahas yakni isu krisis air, tata kelola air, serta pembiayaan air berkelanjutan dan inovasi.
Sejumlah kepala negara dan delegasi hadir dalam acara Gala Dinner World Water Forum ke-10 di Taman Budaya Garuda Wisnu Kencana, Bali, Minggu malam.
Dalam acara, tamu undangan disuguhkan hidangan tradisional khas Nusantara.
Sambil menyantap hidangan makan malam, tamu undangan juga dihibur sejumlah pertunjukan seni yang selaras dengan tema World Water Forum.
Kegiatan WWF ke-10 ini berlangsung di Bali pada 18 sampai 25 Mei mendatang.
Presiden Joko Widodo berharap agenda ini bisa membawa semangat bersama dalam memperbaiki lingkungan.
Excellencies, good evening and welcome to Bali, Indonesia. Thank you for participating at the 10th World Water Forum, and I
Menkes mengatakan jaringan internet Starlink akan dinikmati oleh 3.400 puskesmas di daerah tertinggal, terdepan, dan terluar. Administrasi.
Menurut Menkes, dari 10.000 puskesmas yang ada, saat ini terdapat 2.700 puskesmas yang sulit mendapatkan internet dan 700 yang tidak memiliki akses internet.
Dengan adanya Starlink, 10.000 puskesmas ini yang tadinya 2.700-an susah mendapatkan akses internet dan 700-an itu tidak memiliki akses internet.
Dan mereka tersebar kan di 7.000 pulau di Indonesia. Ini sekarang bisa mendapatkan akses internet.
Sehingga layanannya tidak akan berbeda dengan puskesmas atau puskesmas pembantu ataupun posyandu yang ada di daerah perkotaan.
Sebelumnya, Saudara, kedatangan pendiri SpaceX di Indonesia langsung disambut Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan di Bandara Internasional Ngurah Rai, Bali, Minggu pagi.
Kedatangannya ke Indonesia untuk menghadiri World Water Forum dan meresmikan peluncuran layanan internet Starlink di Bali.